Minggu pagi, ratusan tenaga kesehatan melakukan vaksinasi di kantor Wali Kota Jakarta Pusat.
Proses vaksinasi di tempat ini dilakukan 4 tahap.
Pertama, proses pendaftaran.
Tenaga kesehatan harus mendaftar secara online terlebih dahulu dengan mencantumkan rumah sakit tempat tenaga kesehatan tersebut bekerja.
Kedua, tenaga kesehatan harus diperiksa kondisi kesehatannya seperti tensi darah.
Setelah dinyatakan layak, mereka sudah bisa mengikuti vaksinasi.
Setelah vaksinasi, tahap terakhir adalah observasi yang bertujuan melihat reaksi setelah menerima vaksin.
Terus juga di screening, tensi, suhu, kalau memang udah bagus kondisinya fit langsung divaksin.
Setelah itu tunggu 30 menit untuk lihat reaksi, kalau memang ada hal-hal yang nggak baik nanti ditangani sama dokter.
Tapi kalau memang aman, boleh pulang.
Kepala Suku Dinas Kesehatan Jakarta Pusat Dr. Erizon Safari mengatakan,
Vaksinasi terhadap tenaga kesehatan di Jakarta Pusat sudah berlangsung sejak 3 minggu lalu.
Dinas Kesehatan Jakarta Pusat sudah menyediakan 64.000 dosis vaksin Sinovac untuk 32.000 tenaga kesehatan.
Untuk hari ini kami targetkan minimal 500, bisa lebih, apabila lebih logistiknya dipastikan mencukupi.
Kalau di data SI SDMK kita, data nakes kita hampir 32.
Sehingga dipastikan 32 ribu nakes itu sudah disediakan vaksinnya oleh pemerintah.
Sehingga untuk dua dosis ya kami sudah disiapkan 64.000 dosis vaksin Sinovac.
Erizon Safari menambahkan seluruh tenaga kesehatan penerima vaksin diwajibkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan di setiap sisi kegiatan.
Hal ini untuk melancarkan proses vaksinasi tahap kedua, yaitu 14 hari setelah vaksinasi tahap pertama.